Orang pemudik dari Jawa yang akan melakukan mudik menggunakan transportasi umum bus. Nah,
Dan sekarang sudah tertangani oleh tim yang ada di sana.
Pak Zai, saya minta penegasan meskipun belum ada mengerucut satu nama ya.
Khususnya soal KTT G20. Sekali lagi.
Dan seks itu benar tadi kata Kak Ines.